Dari tanah air, pelatih tim nasional Indonesia U23 Luis Mia Aspas.
Memanggil 24 pemain untuk persiapan menghadapi turnamen PSSI University Cup 2018.
Yang akan berlangsung 27 April mendatang.
Turnamen PSSI University Cup 2018 akan diikuti empat negara.
Selain timnas Indonesia U23.
Turnamen yang akan berlangsung di Stadion Pakansari Cibinong Bogor ini.
Juga diikuti oleh Uzbekistan, Bahrain, dan Korea Utara.
Dikutip dari pssi.org, nama-nama seperti Evan Dimas,
Hansamu Yama dan Septian David Maulana masih menjadi andalan Mia.
Dari ke-24 nama itu terdapat pula tiga nama pemain timnas senior.
Andritany Ardiasa, Lerby Eliandri, dan striker naturalisasi Ilyas Spasojevic.
Pemusatan pelatihan untuk turnamen PSSI University Cup 2018 akan dimulai 23 April mendatang.